Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mengumpulkan 58 anak putus sekolah yang terjaring operasi Satpol PP Kota Surabaya Jumat siang.
Risma langsung melakukan pembinaan dan memotivasi anak-anak tersebut untuk kembali semangat sekolah.
Bertempat di rumah dinas Wali Kota Surabaya, Jumat siang, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengumpulkan 58 anak putus sekolah yang terjaring operasi Satpol PP Kota Surabaya.
Risma pun langsung memberikan pembinaan terhadap anak putus sekolah ini.
Risma memotivasi anak-anak ini agar kembali mengenyam bangku sekolah.
Untuk membangkitkan semangat mereka, Risma bahkan menunjukkan beberapa mantan anak putus sekolah.
Binaan Pemkot Surabaya yang kini sudah berhasil meraih pekerjaan dan mampu menghidupi keluarganya.
Ironisnya, dari puluhan anak putus sekolah ini terdapat satu anak berusia 7 tahun yang justru dipekerjakan oleh sang paman untuk
kini anak tersebut berusia tujuh tahun
Kini anak tersebut telah ditangani oleh Dinas Pengendalian Penduduk Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak atau DP5A. Satpol PP, dan setelah kita outreach ya memang nggak sekolah. Saya harus mutus ini karena indikasinya.
Mengajak teman-temannya karena dia punya dapat uang gitu. Sehingga dia punya uang yang bisa mereka gunakan seenak mereka sendiri. Karena uang itu mereka peroleh hasil mereka gitu. Nah, ini tidak bagus kalau kemudian menular ke anak-anak yang lain.
Karena itu kemudian saya harus memotong mata rantai ini, anak-anak itu harus mau sekolah.
Usai mendapatkan pembinaan, anak-anak putus sekolah ini diminta menuliskan cita-cita mereka pada selembar kertas.
Tri Rismaharini akan mengakomodir cita-cita dari anak-anak putus sekolah ini dengan memberikan beasiswa.
Wahyu Pratama, Surabaya.